Maaf, saya bicara dengan siapa ya?
Saya ini pembantunya di sini.
Ini pembantunya, Bu.
Ya udah tanyain aja.
Maaf tadi saya yang telepon ke situ.
Oh, tadi itu suami saya.
Dia itu agak sedikit budek.
Saya bicara dengan siapa?
Apa Aditya ada di sana?
Eh, ya jangan teriak-teriak gitu toh.
Maaf, apa Aditya ada di rumah?
Soalnya ini penting sekali.
Aditya sedang tidak ada di rumah.
Gak ada di rumah.
Terus Aditya ke mana?
Lah ya saya nggak tahu.
Saya kan cuma pembantu di sini.
Di mana saya bisa menghubungi Aditya karena ini penting sekali.
Loh, gimana sih sampean ini?
Aditya, om dan tantenya itu sedang pergi.
Gak ada di rumah.
Bu, Adityanya udah pergi.
Artinya dia sehat dan selamat.
Tanya perginya ke mana?
Di mana saya bisa menghubungi Aditya ya?
Karena ini penting sekali.
Kalau nggak salah ini ya.
Aditya, om dan tantenya itu sedang pergi ke desa.
Betul-betul ke desa.
Aditya dan om dan tantenya sedang pergi ke desa.
Iya, ke desa.
Kelihatannya mereka itu bahagia.

Apalagi Aditya yang dia selalu membicarakan mengenai pertunangannya itu.
Apa Mbak yakin Aditya terus membicarakan tentang pertunangan kami?
Iya, malah dia ngasih tahu sama saya itu cincin pertunangannya.
Katanya untuk calonnya itu.
Iya, tapi kenapa dia nggak nelfon saya ya?
Tapi kalau nggak salah sih seharusnya mereka itu tiba pagi-pagi loh.
Ya ditunggu aja toh. Ya.
Oh ya sudah kalau begitu terima kasih.
Bu, Aditya sedang dalam perjalanan ke sini bersama om dan tantenya.
Alhamdulillah akhirnya mereka datang juga, Sas.
Bang, kok abang malah ketawa sih, Bang?
Ini serius, Bang.
Ya nggak mungkin lah. Dia itu udah dibuang ke kali.
Pasti sekarang dia sudah mati.
Udah, nggak mungkin dia datang.
Benar juga ya apa kata abang ya.
Terus Bang, ini di rumah saya ada perayaan apa dong kalau gitu?
Di, orang yang jahat seperti kita di dunia ini bukan kita aja, Di.
Gue yakin kalau om dan tante si Aditya itu orang jahat.
Gua nggak habis pikir besok pagi Saskia akan berpakaian rapih nungguin Aditya.
Tapi dia nggak datang-datang.
Saskia akan menjadi bahan tertawaan orang-orang kampung.
Kalau dia nikah sama gue, nggak bakal begini jadinya nih.
Bu, besok Aditya dan keluarganya mau datang kemari.
Alhamdulillah. Berarti acara lamaran besok jadi dong, Fatimah.
Terus persiapannya bagaimana?
Jangan khawatir. Kalau kita mulai dari sekarang,
Insya Allah besok semua akan kelar.
Fatimah, terus makanannya bagaimana?
Minta tolong tetangga-tetangga aja.
Biasanya kalau ada hajatan seperti ini kan, Bu.
Tetangga-tetangga pada mau nolongin.
Yulia, kamu harus jadi istri yang baik.
Dan tolong jaga Imam, ya.
Pasti, Bu. Saya juga tidak akan hanya menjaga Imam.
Tapi ibu juga.
Kamu juga harus jadi suami yang baik.
Dan mulai sekarang kamu gak boleh sering keluar malam.
Nggak boleh sering pergi ke pesta pesta.
Dan yang terpenting nggak boleh lagi melukis perempuan yang aneh-aneh lagi.
Tapi ini kan acara tunangan.
Ya, tapi biar bagaimanapun.
Kamu tuh juga sudah harus mempersiapkan diri dari sekarang.
Awas loh, kalau melanggar mama.
Dan kamu, Yulia.
Kamu juga harus dari sekarang sudah mempersiapkan diri.
Jadi seorang istri yang baik.
Jangan lupa sholat lima waktu.
Dan jadilah istri yang soleha.
Selamat ya, Pak.
Selamat, Pak Imam.
Sekarang saya sudah boleh memanggil kakak.
Tapi kakak jangan lupa tetap habisi musuh-musuh kita.
selamat ya pak irma
Terima kasih, Bu. Hvala.
Terima kasih, Pak Alam.
Saya ikut berbahagia dengan pertunangan Bapak ini.
Terima kasih, terima kasih.
Brengsek. Itu si Alam.
Gua harus singkirkan dia dulu.
Lu.
Terima kasih, Pak.
Kamu cantik sekali hari ini.
Des, kenapa sih kamu tidak mencari laki yang baik untuk menjadi suami kamu?
terima kasih pak
Jodoh itu di tangan Tuhan.
Dan saya tidak pernah tahu kapan dan siapa orang itu.
Kalau menurut saya.
Sebentar lagi lelaki itu akan segera hadir dalam kehidupan kamu.
Siapa yang undang dia?
Aku ke toilet dulu ya, sayang ya.
Eh, kamu ngapain ada di sini?
Saya kemari untuk mengucapkan selamat dan doa restu.
Iya, tapi kan saya nggak ngundang kamu.
Jadi nggak seharusnya.
Kamu ada di sini.
Kalau sampai ada
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
Oh ya?
jadi tidak seharusnya kamu sudah di sini

sudah sekarang kamu mendingan keluar
Kamu kedatangan tamu.
Apa aku udah kenal?
Apa kabar Latifah?
Oh, saya baik-baik aja.
Syukur kamu bisa datang.
Sayang, aku ke toilet dulu ya.
Sekali lagi selamat.
Imam.
Kasih, Latifah. Saskia.
Kamu emang pantas, Sas, ngedapetin
Dokter Aditya.
Karena kamu emang cantik.
Terima kasih.
Saskia.
Aku selalu bermimpi melihatmu seperti ini.
Untuk bersanding dengan Ajis anakku.
Ku.
Kamu.
Kamu emang cantik.
kamu memang cantik
Cantik sekali, Nak.
Makasih.
Andaikan Bang Aziz dan Bang Fandi ada di sini sekarang.
Pasti kebahagiaan saya akan terasa lengkap.
Ibu juga maunya begitu, Nak.
Toh Fandi dan Ajis juga tahu kalau Saskia hari ini akan dilamar Aditya.
Paman mah yakin.
Mereka juga pasti akan bahagia.
mereka juga pasti akan bahagia
Kita doakan saja.
Agar urusan mereka di negeri tetangga cepat selesai.
Dan segera pulang.
Coba kamu lihat foto ini. Siasat apa lagi nih? Kamu lihat? Kamu ingat itu siapa? Ini anak saya, Rena. Ini anak mama. Adik kamu. Sekarang lihat yang ini. Makan, makan, makan, makan, paksakan.
Sahkan. Oh. Siva. Yo. Ini apa? Mati kak, mati kak. Kamu kenapa lagi sih? Ya habisnya gimana dong, Mas? Sekarang kan kita tuh lagi ngirit. Tapi itu malah ada anggota keluarga.
Tambahan baru di rumah ini. Lagian itu si Afif sama Bella bukannya tanya dulu.
Sama aku nyuruh si Alika sama Kenzo tinggal di sini.
Ya setidaknya kan kalau misalnya si Reno tahu kalau anaknya tinggal di sini dia bisa bantu untuk biaya makan gitu, Mas.
Dia kan tahu kalau kita tuh lagi susah.
Ya sekarang gini deh.
Kita udah lama banget tinggal di rumahnya Pak Reno.
Terus juga Pak Reno udah baik sekali sama kita.
Nah, sekarang kamu minta aku untuk minta uang ke Pak Reno untuk biaya makanan anak-anaknya.
Itu keterlaluan gak sih?

mas aku tuh gak jeluh kamu minta uang sama reno

Tapi kalau misalnya dia mau bantu, ya masa kita tolak sih, Mas?
Lagian kan kita memang lagi susah.
Ini malah orang-orang kaya pada minta makan sama kita.
Ya, itu sama aja.
Itu sama aja keterlaluannya.
Coba deh untuk sabar, ya.
Nur sama Iko bertengkar lagi dengan masalah yang sama.
Kalau mereka merasa keberatan karena setiap hari harus memberi makan semua orang yang ada di rumah ini.
Jadi begitu, Mam.
Iko sama Nur lagi kesulitan ekonomi.
Makanya Nur tuh di rumah ngeluh terus.
Emang tuh perempuannya hidupnya setiap hari ngeluh aja.
Makanya mama gak suka sama dia.
Mendingan pergi dari rumah itu.
Ih, apa itu kayak begitu hidupnya.
mereka juga nyuruh
Aneh banget, ngegerutu lihat aja mulutnya kayak begitu.
Udahlah, mendingan kamu tinggal sama mama, ya.
Mama kan juga perlu anak mama dong di sini.
Tapi kalau aku tinggal di sini, Afif gimana?
Mama akan bujuk Afif supaya Afif mau tinggal di sini lagi.
Ini rumah dibangun sama papa untuk kita loh.
Bukan untuk mama, untuk kalian semua, ya.
Nanti kalau Afif nggak mau, Mama akan suruh Bella juga tinggal di sini.
Pasti Afif mau. Kamar banyak kok.
Mereka tinggal pilih.
Saya mau ngasih ini.
Ini gak seberapa sih.
Ini uang ucapan terima kasih dari saya.
Karena kamu sudah mengeluarkan biaya untuk Afif tinggal di sini.
Kemarin juga saya sama Rena sempat tinggal juga di sini.
Kan semua pakai biaya kamu.
Habis itu ya terserah deh kalau memang uangnya mau dipakai.
Untuk apa ya suka-suka kamu aja.
Terus tolong sampaikan juga ke adik kamu.
Bilang mau tinggal di rumah saya atau di sini.
Ya terserah lah, ini biayanya.

Karena Afif itu kan suaminya Bella.
Dan rumah ini sangat terbuka untuk mereka.
Kapan pun mereka mau tinggal di sini.
Maaf saya buru-buru.
Kamu lihat kan?
Gak Afif, gak.
Sama-sama keras kepala.
Padahal tinggal terima uang aja apa susahnya sih?
belum juga orang yangitung bedah
Ada yang harus
Saya akan kasih.
Mama jangan percaya sama Om Rafiq.
Ini pasti cuma akal-akalan dia.
Supaya dia bisa tinggal di rumah ini.
Rena, kamu gak usah ikut campur.
Ini anak mama.
Rafiq, kasih tahu.
Kasih tahu ke saya di mana dia.
Jangan percaya sama Om Rafiq.
Ini adik kamu.
Mama harus menemukannya kembali.
Aduh, seandainya ada papa.
Papa pasti akan setuju sama Mama.
Di mana dia?
Aku cuma mau ngasih tau aja.
Aku tahu dia di mana.
Jangan, jangan, jangan.
Kalian minta apa?
Kasih tahu ke saya.
Saya akan kasih.
Aku akan kasih tahu.